Konser musik amal World Ship Orchestra asal Jepang Rabu malam mendadak dibubarkan polisi.
Pembatalan diduga terkait belum adanya izin konser dari pihak berwajib.
Akibatnya, ratusan pengunjung harus menelan kekecewaan.
Pertunjukan konser amal 43 musisi Worldship Orchestra asal Jepang di Gedung Cak Durasim, Surabaya.
Rabu malam tiba-tiba dihentikan mendadak oleh penyelenggaraan sesaat setelah konser baru saja dimulai.
Suasana pun berubah hening saat penyelenggara dipanggil petugas kepolisian.
Untuk menghentikan konser yang sedianya dimulai pukul 7 malam.
Selain penonton, para pemain juga terlihat cemas dan bingung menunggu hasil keputusan.
Tak lama kemudian, Setiawan Nanang, salah satu penyelenggara, naik ke atas panggung.
Dan mengucapkan permohonan maaf batalnya.
Konser amal ini lantaran belum mengantongi izin dari pihak kepolisian.
Dari pihak kepolisian tetap tidak memperbolehkan untuk Worship Orkestra tampil pada malam hari ini.
Menurut panitia, pembatalan ini terasa janggal karena konser sebelumnya.
Yang digelar di Malang dan tahun-tahun di Surabaya tidak dibubarkan meski tidak memiliki izin.
Apalagi konser ini merupakan kegiatan sosial untuk penggalangan dana.
Mereka datang untuk pertama kali, kedua kali di Surabaya itu tidak memerlukan izin karena.
Kami sendiri tidak tahu bahwasannya untuk acara sosial pun itu harus menggunakan izin.
Akibat pembatalan, para penonton merasa kecewa lantaran sudah membeli tiket.
Tapi batal menyaksikan konser para musisi Jepang.
Kalau saya sih ya sedikit kecewa sih gitu.
Cuma ya mau gimana lagi ya, ini kan acara charity kan, acara amal.
Jadi ya kita harus terima.
Malah kebijakan yang udah ada.
Selain penampilan orkestra World Trip, konser ini sedianya juga akan dihibur oleh.
National Star Academy dan Tiwul Brasswood Winds dari Surabaya.
Acara ini adalah tahun kelima grup musik asal Jepang datang ke Indonesia.
Dua kali di Malang, dan tiga kali di Surabaya.